Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengatakan jika dirinya dan Prabowo tengah mendekati semua partai politik.
Meski begitu, keduanya berjanji tidak meninggalkan satupun partai politik, termasuk PDI Perjuangan.
Sejauh ini Partai Nasdem dan PKB dari kubu perubahan yang sudah menyatakan ikut kubu Prabowo.
Sementara parpol dari kubu 03 baru P3 yang disebut-sebut akan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Meski komunikasi intens terus dilakukan untuk mengarah ke koalisi besar.
Gibran membantah jika koalisi ini akan meninggalkan PDI Perjuangan.
Gibran pun menyerahkan keputusan untuk bergabung atau tidak ke masing-masing ketua umum partai politik.
Kita tunggu nanti. Yang jelas Pak Prabowo sudah bertemu dengan tokoh-tokoh yang ada di luar koalisi ya.
Jadi ke depan seperti apa kita tunggu aja.
Yang jelas Pak Prabowo sudah merangkul semua yang kemarin menjadi kontestan di 01 ataupun.
03. PDIP kan belum ini apakah ada?
Bukan meninggalkan, ini kan keputusan masing-masing partai, nggak ada yang ditinggal.
Kita kan menawarkan untuk bertemu, untuk saling sowan, nggak ada yang ditinggal.